Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Hendrawan, separah apa yang Anda lihat banjir yang melanda Jogja saat ini?
Kalau kita melihat dampak dari siklon tropis Cempaka ini di Yogyakarta.
Sebenarnya tidak hanya banjir, Eva, karena ada juga angin kencang dan juga adalah gelombang tinggi.
Bila Anda menyebutkan banjir, banjir di daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Setidaknya ada di tiga kabupaten yang berada di sisi selatan yang berdekatan dengan Samudra India.
Yaitu Kabupaten Kulon Progo, Kabupaten Bantul, dan Kabupaten Gunung Kidul.
Agak anomali memang kalau kita bicara tentang Gunung Kidul.
Karena kita tahu dengan dari namanya saja kita tahu bahwa itu posisinya di atas.
Namun memang benar ada sejumlah daerah yang membuat akses ke Gunung Kidul ini terputus.
Dan ada seorang warga yang sempat tertimpa pohon yang tumbang.
Nah, bila kita melihat tadi ada selain banjir, ada juga angin kencang.
Angin kencang ini terjadi di 5 kabupaten kota.
Artinya di seluruh wilayah daerah istimewa Yogyakarta.
Dan membuat sejumlah pohon di semua kabupaten ini ada yang tumbang.
Dan salah satu yang cukup menjadi pembicara adalah sebuah pohon beringin.
Yang berada di kawasan Kepatihan atau kantor Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan selain itu gelombang tinggi sebenarnya dari kemarin sudah mulai terlihat.
Dan BMKG Daerah Istimewa Yogyakarta pagi ini tadi jam 10 pagi.
Sudah merilis bahwa ketinggian.
Bila sebelumnya 2,5 sampai dengan 4 meter.
BMKG sudah merilis bahwa ketinggiannya hari ini sampai dengan setidaknya 3 hari ke depan.
Akibat dampak siklon tropis Cempaka ini tingginya 2,5 sampai 6 meter.
Sehingga warga masyarakat Yogyakarta ini diharapkan untuk berhati-hati.
Dan melihat fenomena yang ada.
Nah, selain dari angin kencang ada juga tanah longsor.
Dan tanah longsor ini juga terjadi di 5 kabupaten kota.
Di daerah Yogyakarta, dan yang cukup membuat perhatian DIY adalah di lokasi saat ini saya menyampaikan.
Di Kampung Jilagran, di Kecamatan Gedong Tengen, Kota Yogyakarta.
Di mana tiga orang menurut keterangan dari Kapolres Yogyakarta.
Kombes Polisi Tommy Wibisono mengatakan 3 orang meninggal dunia.
Dalam pantauan saya tadi, yang pertama kali dibawa oleh tim SAR gabungan.
Yaitu adalah seorang bayi karena dari posisi melihat.
Membawanya kita tahu itu adalah seorang bayi yang usia sekitar 3 bulan.
Kemudian disusul orang dewasa berjenis kelamin perempuan.
Yang juga ditemukan menyusul di bawahnya seorang bayi.
Dan saat ini bila Anda melihat di belakang saya masih ada satu ambulans.
Ini artinya memang masih ada satu orang lagi yang tertimbun.
Yang belum dievakuasi oleh tim SAR.
Tadi sempat dihentikan sementara untuk beristirahat.
Dan kita melihat karena kalau saya tadi melihat lokasinya memang.
Cukup berat apalagi dengan suasana cuaca yang hujan seperti ini.
Dan informasi yang kami peroleh nanti setelahnya akan dilanjutkan.
Caranya untuk membawa satu orang lagi ini.
Menuju ke Rumah Sakit Bayangkara untuk berkumpul dengan dua orang lainnya.
Dan informasi yang kami peroleh, tiga jenazah ini ditemukan dalam satu ruangan.
Diperkirakan saat itu saat kejadian pukul 11.30 atau setengah 12 siang.
Mereka sedang beristirahat, yaitu kakek, nenek, dan cucunya. Eva. Iya, Hendrawan.
Seberapa sigap Anda melihat petugas merespon bencana yang terjadi?
Dan seberapa waspadakah warga Yogyakarta menanggapi bencana banjir, tanah longsor, dan angin kencang?
Kalau kita melihat dalam konteks Yogyakarta.
Sebenarnya para petugas BPBD.
Tentu saja merupakan gabungan dari tim SAR, polisi, TNI, dan juga relawan-relawan.
Sebenarnya mereka sudah cukup terlatih.
karena kita ketahui pada tahun dua ribu sepuluh atau tahun yang lalu
ada bencana banjir dan kita tahu bahwa pada tahun dua ribu sepuluh atau tahun yang lalu ada bencana banjir dan kita tahu bahwa pada tahun dua ribu sepuluh atau tahun yang lalu

ada bencana banjir
Kesigapan dari warga masyarakat, khususnya relawan.
Ini untuk bisa menanggapi bencana yang ada.
Dan warga masyarakat kalau saya lihat.
Itu juga cukup sigap dengan ini.
Artinya sudah ada banyak media, khususnya media sosial.
Tempat mereka kemudian menyampaikan berbagai macam informasi.
Berbagai macam genangan di wilayah Yogyakarta.
Yang ini kemudian cukup menjadi kewaspadaan warga.
DIY. Dan ini tidak hanya
Di Jogja, di beberapa wilayah lain.
Di Kabupaten Klaten juga mengalami kondisi yang sama.
Mulai air yang melimpas dan juga ada beberapa tanggul yang jebol.
Baiklah, Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan dari Yogyakarta, terima kasih.